Indonesia membawa kesepakatan atau komitmen strategis untuk menjaga perekonomian dunia dalam presidensi G20, meski menghadapi beragam pertentangan. Siap, siap, siap.
Walaupun tidak berbentuk komunike, pembahasan isu-isu ekonomi baik keuangan maupun non-keuangan diklaim pemerintah Indonesia berkekuatan penuh.
G20 Chair Summary yang belum disepakati ini akan dibawa pada pertemuan KTT G20 15-16 November 2020.
Berikut ini capaian presidensi G20 Indonesia.
Untuk mengatasi kelaparan dunia, G20 menugaskan Food and Agriculture Organization atau FAO dan World Bank Group untuk memberikan hasil pemetaan kerawanan pangan yang telah disepakati oleh ahli teknis.
Serta organisasi internasional pada pertemuan musim semi 2023.
Di bidang kesehatan global telah dibentuk Pandemic Fund atau dana penanganan pandemi dengan komitmen lebih dari 1,4 miliar dolar Amerika dari 24 donor.
Pandemic Fund diadakan untuk memperkuat arsitektur kesehatan global.
Dana yang dibutuhkan sekitar 31,1 miliar dolar Amerika.
Di bidang energi, ada kerangka kerja untuk mendukung mekanisme transisi energi.
Serta platform mendukung percepatan penutupan pembangkit listrik tenaga batu bara.
Dan pengembangan energi terbarukan.
Ada juga perjanjian penyaluran alokasi Special Drawing Rights atau SDR dari IMF ditetapkan sebesar 81,6 miliar dolar Amerika.
Tujuannya untuk membantu negara-negara yang membutuhkan dalam menghadapi tantangan jangka panjang seperti pandemi dan perubahan iklim. Untuk negara-negara miskin, juga telah dibentuk Creditors Committee untuk restrukturisasi utang di Zambia, serta membantu negara miskin menghadapi tingginya utang karena krisis global. G20 mendorong kapasitas pendanaan multilateral development banks dalam menghadapi berbagai krisis seperti pandemi, perubahan iklim,
untuk negara negara miskin juga telah dibentuk creditors committee untuk restrukturisasi utang di zambia